Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR menyiapkan jalan tol sepanjang 503 km di Sumatera untuk menyambut mudik Lebaran.
Namun ruas yang sudah beroperasi yakni sepanjang 281 km dan fungsional sepanjang 222 km.
Pemanfaatan tol fungsional Trans Sumatera sepenuhnya nanti akan berada di bawah kendali Korlantas Polri.
Dilansir Detik Finance, ruas yang sudah operasional yakni Bakauheni Terbanggi Besar 140,4 km, Palembang Indralaya 21,9 km, Medan Binjai 13,2 km, Medan Kuala Namu Tebing Tinggi 62,2 km, dan Belawan Medan Tanjung Morawa 42,7 km.
Sedangkan untuk jalan tol yang masih fungsional adalah Terbanggi Besar, Pematang Panggang, Kayu Agung, dan Kayu Agung Palembang.
Di Jalan Tol Trans Sumatera tersedia 18 rest area di ruas yang operasional serta tempat beristirahat sementara untuk tol fungsional.